Bos Jalan Tol Yusuf Hamka menagih utang pemerintah sebesar 800 miliar rupiah.
Kepada perusahaan PT Citra Marga Nusapala Persada Tbk.
Yang bermula dari deposito sebesar 78 miliar rupiah di Bank Yakin Makmur.
Yang dilikuidasi pemerintah pada saat krisis moneter.
Namanya pun menjadi trading karena berani tagih hutang ratusan miliar kepada pemerintah.
Kemenkeu pun menagih balik utang yang terafiliasi dengan PT CMNP.
Bahkan tagihannya mencapai 775 miliar rupiah.
Kami akan membahas sengkarut klaim utang Kemenkeu versus Jusuf Hamka.
Dan sebelumnya kami juga sudah menghubungi pengusaha Yusuf Hamka.
Untuk ikut hadir pada hari ini melalui sambungan virtual.
Untuk datang ke studio untuk membahas hal ini.
Tapi beliau berhalangan karena kesibukan.
Dan saat ini sudah bersama saya melalui sambungan virtual.
Justinus Prastowo, staf khusus Menteri Keuangan bidang Komunikasi Strategis.
Selamat pagi, Mas Pras.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Kabar baik, Mas.
Ini kayaknya saya harus membacakan sedikit ya terkait dengan kronologinya seperti apa nih, Mas.
Supaya bisa lebih detail, lebih jelas ya.
Kalau kita mengutip dari berita acara kesepakatan jumlah pembayaran.
Berkop surat kementerian.
Tertulis bahwa Mahkamah Agung telah memutuskan pada tanggal 15 Januari 2010 lalu, Mas.
Terkait dengan pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Keuangan harus membayar deposito berjangka.
Senilai 78,84 miliar rupiah.
Dan giro 76,09 juta rupiah.
Dari seluruh dana yang diminta CMNP ini, Mas.
Nah, dari kronologis yang saya bacakan ini, bagaimana tanggapan dari Anda dan Kemenkeu sendiri, Mas?
Baik, terima kasih.
Tentu Kementerian Keuangan, pemerintah.
Punya komitmen untuk melaksanakan putusan pengadilan.
Terutama yang sudah inkrah atau berkekuatan tetap.
Itu tentu menjadi komitmen kita.
Selain itu, pemerintah juga menerapkan prinsip kehati-hatian.
Karena ini akan menyangkut uang rakyat yang akan dibayarkan kepada pihak lain.
Kami memandang perlu melakukan verifikasi, konsultasi, dan pendalaman.
Jadi ini bukan ingin mempersulit atau tidak melaksanakan putusan pengadilan.
Kami dudukkan persoalannya supaya semua jelas.
Bahwa pemerintah tidak punya utang secara kontraktual.
Karena PT CMNP itu menempatkan dana di Bank Yama.
Itu bank yang dimiliki oleh Ibu Siti Hardianti Rukmana atau Mbak Tutut.
Di mana beliau pada saat kejadian juga menjadi direktur utama PT CMNP.
Maka BPPN pada waktu itu memutuskan tidak menjamin deposito dan giro tersebut.
Karena dianggap ini pihak terafiliasi.
Mengucurkan dana BLBI untuk menyelamatkan perbankan, termasuk Bank Yama dan bank lain.
Sehingga mestinya pemerintah mendapat apresiasi atas keputusan tersebut atau kebijakan tersebut.
Bukan justru mendapat hukuman.
Tapi kita hormati putusan ini.
Hanya publik perlu tahu duduk persoalannya.
Pemerintah ini tidak berutang dalam arti ada kontrak lalu wanprestasi.
Tapi ini putusan pengadilan yang membuat kami harus membayar.
Jadi posisinya adalah seperti itu.
Nah, saat bersamaan, Mas Yuda dan para pemirsa,
Saat BPN melakukan verifikasi pada tahun 2003 juga ditemukan fakta.
Bahwa ada tiga entitas yang dimiliki oleh Ibu Siti Hardianti Rukmana.
Yang menurut dokumen waktu itu sekaligus Direktur Utama PT CMNP.
Dan juga komisaris utama pemilik Bank Yama.
Itu ada pinjaman atau utang ke perbankan yang juga diselamatkan melalui BLBI.
Jadi kami ingin mendudukan pada porsinya.
Kalau disampaikan tadi pernah ada kesepakatan, itu betul adanya.
Tapi dalam perkembangannya kita mendudukan ini secara komprehensif.
Supaya kita letakkan bahwa ada kewajiban yang harus dibayar menurut putusan pengadilan.
Tapi juga ada hak negara yang dapat ditagihkan dan itu merupakan hak rakyat juga.
Itu kira-kira konteksnya, Mas.
Iya, Mas Pras, tadi Anda sepertinya pemerintah butuh waktu ya untuk melakukan investigasi lebih lanjut.
Terutama terkait dengan afiliasi.
Tapi dari pihak yang memiliki hutang sendiri, di sini Yusuf Hamka membantah bahwasanya.
CMNP ini terafiliasi dengan perusahaan milik Mbak Tutut seperti itu.
Lalu seperti apa ke depannya?
Karena ini pasti akan lebih panjang.
Kemudian yang kedua terkait dengan adanya.

Terutama terkait dengan hutang dan tanggung jawab dari para pengusaha di salah satu perusahaan tersebut terhadap negara.
Seperti apa bentuk tagihannya?
Karena dari pengusaha Yusuf Hamka ini merasa bahwasannya dia memiliki utang ratusan miliar kepada negara.
Terkait tadi seperti pernyataan dari Mas Pras sendiri.
Baik, pertama kami ingin luruskan sekaligus mohon klarifikasi sebenarnya ke Pak Yusuf Hamka.
Karena sejauh kami cek dalam akta yang daftar resmi di Ditjen AHU Kementerian Hukum dan HAM, kami tidak menemukan nama Yusuf Hamka sebagai pemegang saham atau pengurus PT CMNP.
Jadi mesti jelas di sini.
Pemerintah, Kementerian Keuangan berperkara dengan PT CMNP yang sahamnya bisa dimiliki siapa pun karena berubah-ubah.
Tapi kita kembali pada masa.
Itu pada kurun sekitar 97 sampai 99.
Ibu Siti Ardianti Rukmana adalah komisaris utama lalu menjadi direktur utama PT CMNP.
Sekaligus Komut dan juga pemegang saham pengendali di Bank Yama.
Selain itu, Ibu Siti Hardianti juga punya kepemilikan di PT CMNP melalui PT Citra Lamtorogung.
Nah, afiliasi atau kaitan ini yang tentu saja kami yakini sangat kuat berdasarkan dokumen, data, fakta yang ada.
Masuk hasil audit BPK tahun 2000.
Untuk itulah kami ingin menegaskan kami punya hak tagih karena itu adalah hak negara yang telah mengucurkan dana penyelamatan.
Perbankan dan sekarang menagih piutang yang dulu dinikmati oleh para debitor.
Itu yang kami lakukan.
Mas Pras, tadi Anda katakan dari data mungkin ya, notaris kepemilikan CMNP tadi tidak ada nama Pak Yusuf Hamka.
Sementara sebelumnya ada hutang dari CMNP kepada negara dan itu berarti asumsinya hutang tersebut tidak ditanggung oleh pemilik yang saat ini.
Di mana ini dimiliki oleh Yusuf Hamka.
Seperti apa nih, Mas?
Supaya kita juga media dan juga masyarakat tidak bingung karena tiba-tiba dia menagih ada utang ke negara.
Tiba-tiba negara juga kembali mempertanyakan tentang hutang yang sebelumnya belum dibayarkan.
PT CMNP saat ini memang tidak terafiliasi langsung dengan Ibu Siti Hardianti Rukmana.
Kami memahami itu.
Pemegang saham kalau kami lihat mayoritas adalah BNP Paribas, lalu saham dimiliki oleh publik.
Nah, pada waktu kejadian PT CMNP ini dikendalikan atau sekurang-kurangnya.
Direktur utamanya adalah Ibu Siti Hardianti Rukmana.
Dan ada saham Ibu Tutut secara tidak langsung melalui PT Citra Alam Torogong tadi.
Nah, kaitan dengan PT CMNP saat ini adalah keterkaitan melalui Ibu Siti Hardani Rukmana.
Jadi bukan Pak Yusuf Hamka.
Nah, apa hubungan pada waktu itu?
Tiga entitas yang punya utang itu bukan PT CMNP, tapi entitas lain yang dimiliki Ibu Tutut.
Jadi kalau kita kaitkan, pengait atau penghubung dari semua ini, afiliasi terjadi itu melalui Ibu Tutut.
Yang pada waktu itu menanggung jawab PT CMNP, Bank Yama, sekaligus tiga entitas yang punya utang kepada negara tersebut.
Melalui perbankan yang diselamatkan, Mas Yuda.
Tapi sejauh ini sudah ada komunikasi dengan pemilik sebelumnya terkait hal ini, karena di media semua tertuju antara pemerintah dan Yusuf Hamka sendiri.
Terkait dengan hutang piutang ini, Pak?
Ya, sejak BPPN mencatat ada utang tiga entitas yang masing-masing bernama Citra juga.
Itu pemerintah lalu mendokumentasikan itu dan melakukan tindakan penagihan.
Meskipun tidak mudah, jalan panjang telah dilalui, maka pemerintah membentuk Satgas BLBI.
Kira-kira 3 tahun lalu untuk bekerja.
Memastikan bahwa aset yang ada dapat dikuasai negara untuk memulihkan hak yang dimiliki oleh negara atau hak tagih tersebut.
Nah, maka kami sepakat tadi Mas Yuda, ini nggak ada kaitan dengan Pak Yusuf Hamka.
Pertama, beliau secara formal tidak terkait pada waktu kejadian.
Lalu saat ini pun nama beliau secara formal tidak ada dalam kepengurusan, baik sebagai direksi, komisaris, maupun pemegang saham.
Yang terdaftar di Ditjen AHU.
Sehingga selama ini dalam rangka pembahasan atau diskusi, kami selalu berinteraksi dengan kuasa.
Atau perwakilan PT CMNP yang mendapat kuasa.
Itu yang kami lakukan selama ini.
Surat menyurat sudah dilakukan beberapa kali, tapi sekali lagi memang bukan dengan Pak Yusuf Hamka.
Karena tadi secara formal kami tidak merasa ada keterkaitan.
Dan belum ada surat kuasa atau surat lainnya.
Yang kami peroleh terkait dengan penunjukan beliau sebagai wakil dari perusahaan.
Kita bergeser sedikit tentang keputusan dari ataupun pernyataan dari Menko Polhukam Bapak Mahfud MD.
Menegaskan bahwa utang negara pada pengusaha Yusuf Hamka kemarin sudah diputuskan melalui pertemuan mereka.
Katanya pemerintah harus segera membayar.
Nah ini bagaimana nih Mas terkait hal ini?
Sepertinya belum ada koordinasi daripada Menko Polhukam dan Menkyu terkait hal ini.
Karena kalau dari Menkyu sendiri katakan masih harus ada audit.
Kemudian juga beberapa hal yang harus dilihat dari duduk perkara lebih jelas.
Sehingga tidak sekedar membayar hutang.
Karena tadi ada uang rakyat harus dibayarkan.
Masuk dari kas mana.
Pak Menko Polhukam mendapat mandat dari Presiden untuk memimpin tim.
Yang tugasnya melakukan asesmen penelitian terhadap putusan-putusan inkrah yang ada selama ini.
Dan beberapa.
dan beberapa kebetulan
Putusan sudah dilakukan assessment.
Dan juga sudah ada rekomendasi.
Tapi belum termasuk yang ini.
Klaim tersebut saat ini setahu kami juga sudah tidak diperpanjang.
Tetapi kami terus berkomunikasi dengan Kemenko Polhukam.
Dan nanti pada waktunya kami akan minta arahan kepada Presiden supaya ada keputusan.
Nah, kami juga sedang berupaya.
Karena ini termasuk tadi kami punya keyakinan pemerintah ini tidak punya utang secara perdata.
Tapi timbul karena putusan pengadilan.
Kami ingin mengupayakan kajian analisis pendalaman ini juga dapat menemukan bukti baru atau informasi baru.
Yang mungkin nanti setelah kami koordinasikan dapat menjadi pintu masuk untuk memperjuangkan supaya pemerintah atau negara mendapat keadilan juga dalam hal ini.
Tapi itu nanti sangat bergantung pada bagaimana hasil koordinasi dan konsultasi.
Bersama instansi terkait, Mas Yuda.
Mas Pras, berarti asumsinya pemerintah masih ingin berjuang.
Apakah ini perjuangannya sepertinya pemerintah tidak ingin membayar seperti itu?
Kalau misalkan novumnya, kemudian ada hal lain yang dimungkinkan memang membuat pemerintah tidak harus ada kewajiban untuk membayar.
Atau seperti apa ini, Mas?
Kami belum sampai ke sana.
Kami masih berupaya untuk berkoordinasi.
Sebelumnya kami juga sudah berkonsultasi.
Ke Kejaksaan Agung, Kemenko Polhukam, dan lain-lain.
Nanti coba kita dalami lagi.
Karena ada trigger Satgas BLB itu akan diperpanjang.
Nanti kami lihat.
Bagaimana upaya untuk mengaitkan upaya penagihan hak tagih dana BLBI ini terkait dengan penyelesaian utang.
Nanti coba kami bicarakan terlebih dahulu di internal pemerintah.
Mas, ini terkait dengan apakah sudah ada komunikasi?
Pertemuan antara pihak Yusuf Hamka dengan Kemenkeu terkait penyelesaian kasus ini.
Dan kami mendengar sepertinya ada informasi kalau Kemenkeu sudah menawarkan untuk menyelesaikan sekitar 125 miliar rupiah.
Apakah betul seperti itu?
Dan berarti dengan kondisi seandainya memang ada tawaran seperti itu.
Berarti memang dalam tanda kutip Kemenkeu mengakui adanya hutang dan kewajiban untuk membayar kepada pihak Yusuf Hamka.
Kementerian Keuangan membentuk tim percepatan untuk penanganan perkara inkrah.
Salah satunya memang ada diskusi dan kesepakatan dengan PT CMNP.
Bukan dengan Pak Yusuf Hamka ya, dengan PT CMNP.
Waktu itu sejauh kami cek memang ada kesepakatan pembayaran 179 miliar.
Itu kami akui sebagai fakta.
Tetapi setelah itu kami juga melihat bahwa di sisi lain.
Ada hak tagih negara kepada afiliasi PT CMNP.
Yang setidak-tidaknya punya hubungan keterkaitan.
Maka itu ingin kami letakkan dalam satu rangkaian.
Bukan satu hal yang terpisah-pisah atau terputus.
Itu pertimbangannya Mas Yuda.
Maka kehati-hatian itu penting.
Karena ini uang rakyat yang ingin dibayarkan. Ya.
Jangan sampai timbul kesalahan atau kerugian pada negara.
Terakhir nih Mas.
Kita bertanya apakah banyak kasus serupa terjadi ketika masyarakat ataupun para pengusaha.
Mengajukan adanya tuntutan hutang yang dibayarkan kepada mereka dari negara.
Dan seandainya memang ada.
Seperti apa langkah-langkahnya?
Karena tadi sepertinya agak sedikit jelimet ya prosedurnya.
Lalu dari Kemenkeu harus dilakukan inventarisir, investigasi.
Kemudian melihat bagaimana duduk perkaranya.
Sementara di satu sisi lain kalau sudah terblow up seperti ini.
Masyarakat mungkin berpikir sepertinya negara tidak memberikan kewajiban kepada mereka.
Bagaimana ke depannya nih, Mas?
Tadi Mas Yuda, dukungan negara untuk rakyat itu luar biasa ya.
Bahkan melalui program pemulihan ekonomi nasional.
Selama COVID kita menggelontorkan kurang lebih 2.000 triliun.
Untuk penyelamatan ekonomi dan penanganan dampak kesehatan.
Itu kan luar biasa.
Nah, di sisi lain kami ingin memastikan bahwa negara.
Membayar dengan proper.
Sesuai dengan kewajibannya.
Jadi kalau dalam hal ini kami juga terus melakukan assessment.
Ada mungkin sekitar 11 kasus yang sejenis.
Terkait dengan BLBI.
Yang juga sedang kami lakukan assessment.
Pada waktunya tentu kami ingin melakukan percepatan penyelesaian.
Tapi tadi dalam skema yang lebih holistik.
Meletakkan ini bukan soal pada utang negaranya.
Atas dasar putusan pengadilan tadi.
Dapat dilakukan dengan hati-hati.
Dan bisa diputuskan bersama-sama, Mas Yuda.
Terakhir nih Mas.
Dengan tadi pendekatan holistik.
Tidak saling merugikan.
Banyak sekali prosedur yang harus diikuti.
Kira-kira kapan yang bertemu dengan pihak Yusuf Hamka?
Apakah sudah dalam agenda waktu dekat ini?
Jadi kami menyebutnya dengan PT CMNP ya.
Karena kami tidak tahu nanti.
Komisaris direksi akan.
Memberikan kuasa pada siapa.
Kami akan berkomunikasi.
Berkoordinasi dengan Kemenko Polhukam.
Karena Pak Mahfud juga menyampaikan akan berkoordinasi dengan Kementerian Keuangan.
Tentu kami sangat terbuka.
Karena ini semua anak bangsa.
Kami sangat terbuka untuk mendengarkan.
Lalu nanti kita diskusikan bersama.
Tapi dalam waktu dekat.
Kami belum melihat ada rencana secara detail.
Nanti kami koordinasikan dulu.
Karena jadwal pimpinan juga saat ini.
Sedang fokus pada penyelesaian beberapa hal dengan DPR.
Tapi mudah-mudahan secepatnya.
Kami nanti bisa mengagendakan penyelesaian yang lebih komprehensif, Mas Yuda.
Baik, Mas Pras.
Terima kasih untuk perbincangannya di CNN Indonesia Business Referensi.
Selamat pagi dan salam sehat selalu, Mas.
Salam sehat, terima kasih Mas Yuda.